Keluarga korban yang menaruh harapan penuh kepada tim DVI Polri untuk segera mengidentifikasi seluruh penumpang dari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ182 PK-CLC.
Salah satunya pihak keluarga dari sang co-pilot Kapten Diego Mamahit yang turut bertugas pada kejadian tersebut.
Proses identifikasi jenazah di Rumah Sakit Polri hingga pada malam ini masih terus dilanjutkan.
Dan kami sambil menunggu kami bertemu dengan salah satu pihak keluarga dari co-pilot pesawat Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ182 dari Jakarta menuju Pontianak dengan nama Kapten Diego Mamahit.
Yang saat ini saya sudah bersama dengan salah satu pihak keluarganya dengan nama Lydia Alvernia. Selamat malam, Mbak Lydia.
Selamat malam, Mas.
Mbak Lydia, kami pertama-tama turut berduka atas kejadian yang terjadi.
Namun kami ingin mendalami juga seperti apa sosok Kapten Diego dan kapan terakhir bertemu dengan Kapten Diego.
Buat keluarga kami, Diego sosok yang pendiam.
Pendiam tapi selalu murah senyum.
Selalu menjadi penenang di keluarga kami.
Karena memang Kapten Diego itu lebih kalem di antara kakak-kakak yang lainnya.
Dan lebih tenang orangnya, cool lah mas kalau bisa dibilang.
Tetapi sosok yang sangat penyayang.
Terutama istri, anak, dan orang tuanya itu mengakui bagaimana sifat Diego yang dan family man banget.
Kami terakhir bertemu di tanggal 25 Desember.
Tetapi keluarganya yang lainnya terakhir bertemu itu di hari tahun baru tanggal 1 Januari.
Karena biasanya orang tua.
Bikin kumpul keluarga.
Beberapa hari di Rumah Sakit Polri dan mengikuti apa saja yang sudah dilaporkan kepada tim DVI Polri hingga pada malam ini.
Dan update-nya terakhir seperti apa dari tim DVI Polri?
Dari pihak keluarga kemarin sudah mengambil sampel DNA orang tua, bapak.
Pak Boy Mamahit dengan Ibu Evelyn Mamahit.
Lalu ada dokumen penunjang yang diminta juga.
Itu sudah dibantu diberikan oleh pihak Sriwijaya.
Lalu dari pihak Sriwijaya juga memberikan dalam bentuk PDF untuk sidik jari dari ijazah aslinya Captain Diego.
Dan itu sudah cukup menurut DVI Polri, sudah cukup untuk kelengkapan yang dibutuhkan.
Sampaikan jugakah dari keluarga akan menunggu berapa lama hingga proses ini akan selesai begitu?
Apakah ada batasan?
Waktu dari tim DVI ataupun dari Sriwijaya?
Dari Sriwijaya sendiri kami belum dapat kepastian berapa waktu.
Tetapi semalam dari DVI Polri kemungkinan bisa berlangsung selama 7 hari.
Tapi akan diusahakan lebih cepat dari itu.
Ayah dari Captain Diego kan memang bekerja di airlines, di terakhir menjabat sebagai corporate secretary.

Jadi saat ya mengetahui anaknya akan menjadi pilot, pasti sudah memikirkan yang terburuk, resiko terburuk sebagai pilot.
Bersyukur ada trauma healing.
Tetapi ya itu keluarga juga berusaha recover dengan cara sendiri, dengan mengucap syukur apa yang Tuhan buat itu baik.
Terima kasih atas informasinya.
Kami semua tentu berdoa agar proses ini berjalan lancar dan keluarga diberikan ketabahan.